Kurang lebih 7 bulan sudah kampanye pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Waktu yang pastinya cukup panjang, bukan hanya bagi paslon yang berlaga.
Namun juga bagi para jurnalis yang bekerja meliput berita.
Di balik meliput agenda kampanye yang tanpa henti.
Ada potongan cerita menarik dari para jurnalis CNN Indonesia berikut ini.
Yang mungkin saja beberapa di antaranya belum Anda tahu.
Atau mungkin tidak Anda duga-duga sebelumnya.
Tahun politik bukan hanya milik calon-calon yang berlaga.
Dan kejar setoran merebut suara.
Tahun politik juga menjadi milik para jurnalis yang bekerja tanpa lelah mencari berita.
Di sela agenda kampanye pasangan calon yang sangat padat,
Para jurnalis dituntut membuat berita yang tak hanya akurat,
Namun juga cepat.
Karena cepatnya, bahkan kadang mengisi perut pun ya terpaksa sesekali terlewat.
Sholat Jumat adalah waktu yang
Sangat ditunggu oleh para wartawan. Kenapa?
Karena saatnya kita kirim gambar dan makan. Yeay.
Namun di tengah kesibukan para jurnalis meliput berita,
Ada pengalaman yang bisa jadi tak terbayar.
Jurnalis yang terlibat dalam peliputan pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Bisa berdekatan dengan sosok yang salah satunya nanti akan menjadi orang nomor satu di Indonesia.
Untuk 5 tahun mendatang.
Tanpa harus berdesak-desakan seperti yang lain untuk swafoto.
Atau sekedar salaman.
Seperti Nesya yang ditugaskan untuk meliput kegiatan Capres 01 Joko Widodo.
Produser lapangan CNN Indonesia,
Abdurrahim juga memiliki kesempatan untuk meliput agenda Cawapres 01 Ma'ruf Amin.
Abdur ditugaskan meliput kegiatan Ma'ruf Amin selama masa kampanye.
Dengan gaya kekinian, Ma'ruf kerap tampil dalam vlog bersama Abdur.
Salah satunya dalam vlog tips memakai sarung ala Ma'ruf.
Kanan, kemudian kita.
Setali tiga uang, peliputan CNN Indonesia di kubu 02. Mungil, salah satu cemilan favorit Bapak adalah
Prabowo Sandi juga dilakukan oleh jurnalis khusus.
Tidak hanya meliput agenda kampanye.
Jurnalis yang ditugaskan bahkan memiliki kesempatan melihat keseharian calon presiden di kediamannya.
Seperti koleksi buku, kegemaran makan coklat,
Hingga interaksi bersama hewan peliharaan Capres 02 Prabowo Subianto. Begitu aja gitu loh ya.
Saking dekat ya.
Meliput masa kampanye sejak September 2018.
Jurnalis yang bertugas pun kadang tak luput dari sasaran keisengan calon presiden atau calon wakil presiden loh.
Seperti ulah Cawapres 02 Sandiaga Uno berikut ini.
Sejumlah hal yang dilakukan ataupun komitmen yang diberikan.
Mungkin selingan hiburan ya.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Pastinya bukan saya yang akan bercerita atau mereka sih yang akan membuka ceritanya sendiri seperti apa sih kesan dan pesan selama kurang lebih berapa?
7 bulan dari September ya.
Sudah ada teman-teman saya, ada Nesya Megawati, kemudian juga ada Abdurrahim dan juga ada Nur Aspasia.
Jadi Nesya ini yang biasanya nempel Jokowi ya.
Kemudian Abdur yang biasanya mengikuti kegiatan Maruf Amin, Sisi yang biasanya mengikuti kegiatannya Sandiaga.
Dan ada satu lagi yang nyangkut di Surabaya, Jawa Timur.
Udah dibuka, ini udah nyambung belum?
Di Surabaya sudah ada Rifana Pratiwi yang biasanya mengikuti.
Oke, masih kerja kayaknya ya, temannya yang satu lagi ya.
Tiga sudah bebas tugas, satu masih kerja di Surabaya.
Karena masih ada pidato kebangsaan hari ini ya.
Baik, Fani, ini baru selesai tadi kita pidato kebangsaan, dengerin Pak Prabowo ngomong.
Oke, sekarang dengerin kita ngomong aja yang ada di studio karena kamu masih kerja ada di sana.
By the way, pertanyaan pertama saya.
Jadi gini, kalian kurang lebih 7 bulan setiap hari pagi dan malam mungkin nggak pulang-pulang juga.
Ngikutin kegiatan capres dan juga cawapres.
Nah, minggu depan sudah mulai pemilihan, terus habis itu hari Minggu masa tenang ya.
Masa tenang ya.
Berarti apa tugas kalian sudah selesai?
Legakah, bahagiakah, berkah, atau justru mungkin sedih karena harus meninggalkan paslon-paslonnya?
Coba Rifana dulu deh yang jawab.
Sebetulnya kita tugasnya belum selesai, Van.
Karena kan kita cuma istirahat 3 hari sampai pencoblosan, kemudian kita harus jagain pencoblosan.
Habis itu masih ada tahapan-tahapan berikutnya dan kita kan nggak bisa ninggalin begitu saja.
Kita juga harus mengikuti perkembangan nanti apakah kemudian ada sengketa di MK atau seperti apa.
Ya biasanya segitu, nggak langsung berhenti begitu saja.
Tapi yang jelas perjalanan dari satu kota ke kota lain, keluar kota itu udah berakhir lah di hari ini.
Senyum atau sedih? Senyum atau sedih, Nak?
Dua-duanya sih sebetulnya ada yang kangen.
Pengalaman untuk ikut kampanye keliling itu cuman langka banget.
Cuma 5 tahun sekali.
Dan ini udah yang kedua kalinya saya ikut kampanye untuk pemilihan presiden Indonesia.
Dan ini yang sejarah di Indonesia bahwa ini yang berlangsung bersamaan antara pemilu legislatif dengan pemilu presiden.
Jadi benar-benar suatu kesempatan yang langka dan pasti akan saya rindukan sekali.
Hidup jiwa jurnalisnya, keren banget.
Mau ke teman-teman yang ada di studio, dari Nesya dulu deh.
Jadi gimana, udah mau selesai, sedih karena harus meninggalkan masa-masa indah itu 7 bulan gitu atau gimana?
Sebenarnya sih kalau misalnya bilang sedih juga enggak juga, karena kan misalnya kalau Pak Jokowi kan memang ditugaskan untuk
sebenarnya kalau misalnya untuk pak jokowi nggak saya sendiri sebenarnya evan
Ada teman-teman istana yang lain yang juga kita embed Pak Jokowi.
Karena untuk Pak Jokowi itu kita ditugaskan teman-teman yang posting di istana.
Jadi sebenarnya saya nggak sendiri untuk yang embat Pak Jokowi.
Nah, kalaupun pemilu ini selesai kan menang atau kalah kan nanti kan pemerintahan masih sampai dengan Oktober nanti.
Jadi kita masih tetap posting, masih tetap liputan, kunker-kunker yang liputannya selalu sendiri keluar kota.
Jadi itu yang ya serunya, kesedihannya paling kebersamaan bersama teman-teman rekan-rekan wartawan yang lain sih yang ternyata.
Wah, udah kelar nih gitu. Cuma satu sisi juga sebenarnya kalau secara keseluruhan buruan kelar nih pilpres.
Wow, dari hati sekali. Itu mungkin suara jurnalis semua. Betul banget. Udah, siapa pun apa.
Kayak.
Maksudnya kayak secara proses kita menikmati sekali bagaimana kita tahu sendiri bagaimana proses pilpresnya.
Tapi satu sisi karena 7 bulan itu cukup waktu yang lama ya untuk kampanye ya, berbeda dengan tahun sebelumnya 2014.
Karena kalau untuk saya Pak Jokowi.
Kalau 7 bulan jalan-jalan liburan sih nggak kerasa banget.
Kalau liputan kayak gitu mungkin kerasa.
Bulan udah hamil.
By the way, gini, kalau misalnya Jokowi dan Prabowo kan juga sama-sama pernah kan di 2014.
Nah, kalau untuk Kiai Ma'ruf dan juga Sandi itu kan adalah orang yang baru gitu. Apakah dengan pattern-pattern yang baru ini kalau Abdur ngerasanya gimana?
Bagi saya sih sebenarnya kesempatan untuk dapat embed ini luar biasa ya.
Karena memang nggak semua orang dapat kesempatan ini gitu.
Ini juga acara sekali 5 tahunan. Ajang sekali 5 tahunan.
Karena emang rentetan yang udah apa yang paling mencapaikan ini udah berakhir.
Tapi nanti setelah itu ada lagi, ada lagi.
Tapi mungkin pace-nya nggak akan secepat ini.
Tapi kalau saya sih ngerasa seneng banget sih.
Oke, kalau Sisi gimana sih? Sebenarnya kan.
Apalagi kalau Sisi kan calonnya, calon wakilnya kan, wah, jogging tiap hari, basket.
Jadi kalau misalkan Sandi tuh saya sebenarnya berdua nih.
Jadi kitalah yang ikut Sandi ini ke mana-mana.
Tapi kalau saya sendiri pribadi sebenarnya sudah dari pilkada ngikut dari Sandi.
Jadi di balik Sandiaga yang sebenarnya.
Tadi kalau kita lihat kan humble welcome lah sama teman-teman media.
Ada juga tim yang sebenarnya memberikan akses yang sangat baik lah.
Keluarganya juga sangat welcome.
Jadi kita tuh selama blusukan sebenarnya kalau saya sih pribadi fun.
Walaupun memang jadwal tidur agak ke korting sih.
Apalagi berapa jadwal tidurnya?
Pernah yang paling parah ikut ke Tegal.
Beliau itu pulang jam 3 pagi karena ada acara tablik akbar.
Tapi jam 6 harus bangun karena dia harus lari pagi.
Itu sih yang paling parah.
Emang harus selalu lari pagi itu setiap hari kah?
Karena kata beliau sih mungkin endorfinnya agak lebih sedikit.
Dan kamu ikut juga lari pagi?
Kebetulan ada request package waktu itu.
Soal olahraganya dia.
Jadi kita harus ikut gitu.
Kalau enggak ya pasti kan tidur lagi sih sebenarnya. Oke.
Aduh, ketahuan ya.
Oke, kita masih akan lanjutkan.
Pastinya obrolannya sangat menarik.
Terutama mungkin apa yang kita nggak tahu selama ini tentang capres dan juga cawapres.
Mungkin apa hobi mereka atau mungkin makanan favorit mereka.
Atau mungkin film favorit mereka mungkin nonton Dilan juga atau nggak tahu ya.
Mungkin kita akan lanjutkan obrolannya juga bersama Rifana yang ada di Surabaya.
Usai jeda berikut, tetaplah bersama kami.
Anda masih bersama kami dan juga masih bersama di sini.
Ini ada tiga jurnalis yang biasa meliput pasangan calon presiden dan juga wakil presiden.
Dan satu juga masih nyasar, ada di nyangkut di Surabaya.
Masih ada Rifana.
Nah, kalau misalnya apa sih hal yang paling nggak bisa dilupain selama kurang lebih 7 bulan ngikutin Prabowo kampanye?
Ini ada satu kejadian ya.
Ini waktu 2014 saya nggak pernah mengalami kejadian ini.
2019 ini saya merasakan kejadian ini.
Jadi selama kampanye itu saya belum pernah ke wilayah paling timur Indonesia.
Nah, kebetulan kemarin waktu kampanye Pak Prabowo yang pertama.
Jadi kampanye akbar pertama itu tanggal 23 kalau nggak salah, itu kampanye pertamanya Pak Prabowo itu di Manado, kemudian di Makassar.
Nah, kita taunya cuma ke Makassar saja.
Wartawan itu diajak ke Makassar saja.
Tapi ternyata pas dari Makassar tiba-tiba dari tim itu mengatakan bahwa wartawan harus ikut ke Merauke.
Nah itu kita nggak bawa baju, semuanya cuma bawa baju terbatas, sehingga malamnya itu kita harus buru-buru habis acara langsung beli baju dulu di mall.
Di mallnya Pak CT, nah di Kota Makassar.
Habis itu langsung siap-siap, beres-beres, packing.
Kemudian jam 12 malam kita udah ada di bandara, jam 2 pagi kita naik pesawat ke Merauke yang itu mengambil perjalanan sekitar mungkin 7 sampai 8 jam.
Jadi kita nggak tidur sama sekali.
Jadi begitu sampai kita langsung kampanyenya Pak Prabowo.
tapi karena merauke itu sangat luar biasa
Karena Merauke itu sangat indah sekali di ujung paling timur Indonesia.
Jadi buat saya itu pengalaman yang sangat paling berharga bahwa dengan ikut kampanye ini saya bisa ke wilayah-wilayah yang saya nggak pernah temui gitu.
Oke, ke wilayah-wilayah yang nggak pernah kamu datangi, terutama juga khususnya mungkin ke wilayah yaitu ke kediamannya Pak Prabowo, ya kan?
Waktu itu saya nggak tahu dalam rangka event atau acara apa, pernah ke sana juga.
Gimana ketika kamu dan juga teman-teman wartawan lainnya dari media lain diajak untuk ke sana?
Untuk ngeliat gitu.
Katanya emang nggak boleh bawa handphone ya?
Jadi sebelumnya itu saya udah pernah sebetulnya ke rumahnya Pak Prabowo 5 tahun yang lalu.
Tapi mungkin sudah banyak berubah ya.
Jadi kemarin kita itu dapat infonya mendadak kalau Pak Prabowo itu membuka forum diskusi dengan sejumlah wartawan.
Dan kita pikir kayak cuma sebentar paling ya ngobrolnya sama Pak Prabowo.
Ternyata pagi-pagi kita dikabarin bahwa Pak Prabowo akan ngobrol agak lama, diskusi segala.
jadi kita berpikir ya
Dan pas kita sampai ke Hambalang itu kita diajak tur keliling rumahnya.
Oleh timnya sih sebetulnya, bukan oleh Pak Prabowo.
Jadi kita bisa lihat dalam kondisi rumahnya Pak Prabowo di Hambalang yang cukup besar.
Itu mungkin ada sekitar berapa hektar gitu ya.
Karena di situ kita lihat juga ada helipadnya Pak Prabowo.
Kemudian ada kandang kuda.
Ada tempat latihan kudanya Pak Prabowo.
Kemudian ada ruangan yang biasanya kamar-kamar yang dipakai untuk tamu-tamu keluarga Pak Prabowo.
Ada satu rumah yang memang khusus berisi buku-buku dari Pak Prabowo.
Jadi Pak Prabowo itu suka sekali buku gitu.
Jadi ada satu rumah yang khusus di bagian dari kompleks rumahnya itu isinya buku-buku semua.
Dan kita tuh di situ ngobrol cukup lama.
Kita pikir paling cuma 1 jam, 2 jam.
Tapi ternyata kita ngobrol mungkin sekitar 4 jam sampai jam 1 dini hari.
Bahkan Pak Prabowo bilang saya siap meladeni kalian semua wartawan sampai jam 5 pagi.
Kalau kalian siap, saya juga siap gitu.
Tapi teman-teman wartawan mungkin udah pada capek.
Jadi jam 1 kita keluar dari rumahnya Pak Prabowo.
Ya, dengan membawa banyak sekali oleh-oleh cerita yang selama ini ternyata kita tuh nggak tahu.
Tentang beliau, ya ada yang dari pemberitaan positif dan juga pemberitaan negatif, itu semua dijawab sama beliau melalui forum itu tadi.
Oke, ini kelebihan jurnalis ya.
Ditanya satu, jawabnya 10 soalnya.
kalau gak taruh sumber pukul aja
Saya balik ke teman-teman lagi yang ada di studio Sisi deh ya.
Apa yang paling nggak bisa dilupain sih selama
Selama ngikutin Sandi, ada cerita menarik apa?
Kalau misalnya tadi ada lihat putar paketnya juga, mungkin Sandi itu lebih terkesan apa?
Banyol gitu gak sih? Pas kamu live tuh dada-dada gitu.
Atau ada juga mungkin fotonya nanti mungkin bisa dibuka juga.
Jadi mau nge-vlog tapi pakai kamera gede gitu.
Iya kan gitu.
Yang paling berkesan ya.
Sebenarnya yang paling berkesan sih yang pasti dia buat kita capek ya gitu.
kalau apa sandi
Itu 7 sampai 8 sampai 11 blusukan. Yang paling mengesankan sih pas ke Jawa Tengah.
Waktu yang beberapa sebelum debat cawapres itulah, sebelum kampanye akbar, titik dia itu kan belum dibatasin sama KPU kayak sekarang. Oh.
Kampanye akbar cuma 2 atau 3, itu sampai 11 titik.
Jadi itu terakhir itu pulang jam tadi 3 pagi, terus tidurnya cuma 2 jam.
Jam 6 tuh kita harus udah bangun dan lari pagi lah sama dia.
Dia emang harus lari, kalau nggak lari basket atau nggak berenang.
Terus siangnya itu tiba-tiba dari Jawa Tengah dia jalan.
Mendarat lagi ke Jawa Barat.
Jadi tuh nyampe lagi tuh di Jawa Barat kita hampir jam 9.
Jadi udah tidur 2 jam tuh jalan lagi sampai jam 9 malamnya besoknya gitu.
Jadi itu istirahatnya emang harus diakalin lah, di prepare bener-bener.
Terus kalau yang paling mengesankannya lagi nih, kita kan tim liputan nih datang ke sana tuh dengan peralatan yang banyak dan saingannya itu emak-emak.
Sandi itu ternyata penggemarnya luar biasa sekali, mama dan ibu-ibu.
sampai ada waktu dimana kita kan kadang kadang kalau liputan tuh sama yang sama
jadi kadang kadang kalau liputan tuh sama yang naik naik panggung ya
Maksudnya ngambil gambar dia yang dekat, yang jauh sambil naik panggung.
Sampai akhirnya tuh mungkin ibu-ibu ini merasa bahwa saya ini menghalangi view dia gitu.
Oke. Akhirnya saya disiram pakai air sama dia, sama air aqua gitu. Kamu diapain?
Disiram pakai air aqua.
Katanya gitu. Wah, oke.
Jadi kita agak melipir.
Jadi harus ngalah juga sama masyarakat.
Belum lagi kalau wawancara.
Untung disiramnya sama air putih.
Coba air keras kan.
Bukan orang lain. Wah, edisi lain.
Waktu itu. Air putih sekalian, Bu, yang banyak, Bu.
Dur, kalau misalnya apa namanya Kiai Ma'ruf itu selalu identik dengan sarung gitu.
Mungkin ada cerita mengenai sarung apa gitu terkait kenapa sih harus selalu pakai sarung gitu?
Pernah nggak sih kamu ngelihat satu momen atau satu kesempatan mungkin pakai celana biasa gitu, celana bahan gitu?
Kalau sekarang sih enggak ya.
Punya berapa banyak sarung mungkin, Pak Kiai? Kamu hitungin.
Ribuan deh kayaknya.
Kalau sekarang sih enggak ya, karena mungkin sosok Pak Kiai Maruf ini identik dengan santri gitu ya.
Jadi selalu apa yang dipakai sama Pak Kiai itu selalu mencerminkan seorang kekiaiannya.
Jadi Pak Kiai itu sekarang selalu memakai sarung.
Sarung favoritnya itu apa ya kalau nggak salah ya?
Nah, ada itu inisialnya ya.
Indonesia gimana, Nes?
mau dapat juga
Emang sebelum masa kampanye ini memang juga sebagai wartawan ditugaskan di istana kan untuk meliput Pak Jokowi gitu.
Apa kesan atau mungkin, tapi kita ngomongin masa kampanyenya ya.
Yang nggak pernah dilupa tuh seperti apa?
Oke, boleh saya buka ini dia.
Ini yang di belakang.
Kalau ini sih waktu itu nih sebagai presiden sih, waktu itu kita lagi makan, lagi pas buka puasa.
Kamu ngapain sampai kamu diketawain?
Kita ngetawain Pak Jokowi sebenarnya.
Jadi ini kita kalau yang foto ini tuh.
Bisa sedekat itu emang nggak ada ininya?
Nggak ada protokolernya, Paspampresnya.
Kan berapa foto gitu kayak kamu akrab banget.
Itu sebenarnya sih gara-gara kalau misalnya foto yang tadi saya wawancara sama Pak Jokowi.
Itu gara-gara itu event, aku lupa deh, kayaknya pada saat Pak Jokowi pakai sarung acara ke Pekalongan.
Menghadiri di tempatnya Habib Lutfi waktu itu.
Itu heboh Pak Jokowi pakai sarung, lalu kemudian saya todong, "Pak, wawancara dong Pak," gitu.
Akhirnya kemudian ketika wawancara Pak Jokowi mau, dan yang tadi Pak Jokowi nunjukin sarung tuh nih, saya beli sarung baru gitu.
Lebih kepada itu sih.
Oh, pernah dimarahin nggak kamu?
Sama siapa nih?
Pak Jokowi sih alhamdulillah nggak pernah ya, Van.
Karena maksudnya gini, kalau Pak Jokowi ini kan pilpres saya kedua untuk embed Pak Jokowi.
Pak Jokowi kan saya pernah embed juga sama Pak Jokowi sejak sebenarnya pilkada putaran kedua.
Jadi cukup agak apa namanya DKI, lalu kemudian mengenal, nah inilah yang sebenarnya kadang-kadang justru malah dipanggil sebenarnya sih yang untuk apa namanya, ya itulah apa namanya. DKI, ha.
Dipanggil terus, jadi kalau tadi foto yang sama ibu sebenarnya tadi agak lucu juga sih.
Itu yang pas potong rambut itu bukan sih? Yang di Garut? Itu, iya.
Jadi Pak Jokowi lagi potong rambut, lalu kemudian saya ngambil gambar kan, karena kalau misalnya Pak Jokowi itu, perbedaannya gini Van, kalau 2014 waktu yang lalu itu perbedaan pola kampanye di
Dan 2019. Kalau 2014 itu mungkin seperti kayak Pak Sandi, jadi kita 2 minggu nggak pulang-pulang, apa namanya, kayak Bang Toib lah ya, jadi naik mobil terus jalur darat.
Nah, kalau yang 2019 sekarang itu lebih ke panggung ke panggung.
Itu perbedaannya. Nah, kalau kelas kemarin dan yang kalau 2014 itu kita berdua wartawan, satu tim dua orang.
Nah, kalau sekarang itu satu orang nge-VJ, makanya waktu pas foto sama Ibu Iriana itu, Pak Jokowi lagi cukur rambut, saya lagi ngambil gambar, tiba-tiba.
Jadi sini Pak Jokowi, sini saya ambil gambar, sini Bu Iriana. Saya nggak ngeh sebenarnya awalnya. Pas lagi ngambil gambar kok tiba-tiba ada yang, oh udahlah siapa, pas lihat, oh ibu.
Tadi mau gituin, cuman kan nggak mungkin.
Kalau kamu gituin, kamu digituin lagi sama Paspampres.
Kayak yang lucu itu kayak, "Aku mau lihat dong gambarnya," dia bilang. Pas dilihat, "Oh, ganteng ya." "Oh iya, Bu."
kalau gak bilang ganteng gak mungkin ya
Oh iya, oke. Kita masih akan kembali nanti, kita akan jeda terlebih dahulu.
Saya mau kasih pertanyaan ke teman-teman di sini. Saya mau nantang mereka sebenarnya.
Sebagai jurnalis yang mengikuti kegiatan masing-masing paslon ya di dalam rangka pemilu kali ini ya.
Seberapa kenal sih dengan pemilu, seberapa jago sih dengan pemilu ini ya. Siap-siap.
Usai jeda berikut tetaplah bersama kami.
Oke, untuk Rifana kita balik lagi sebelum saya tutup Rifananya ya, karena jauh nih, jauh banget.
Nak, mau tanya dong, seberapa penting sih buat kamu sebagai seorang jurnalis untuk menjaga netralitas?
Kan jurnalis, wartawan ini dituntut untuk netral kan dalam melakukan pemberitaan, apa.
singkat aja nak singkat ya

Oke, itu sangat penting sekali buat wartawan menjaga netralitas.
Sesuai dengan slogan CNN, never pick a side.
Jadi saya berusaha sebaik mungkin kalau misalnya kita lagi berhadapan dengan capresnya, misalnya Pak Prabowo.
Meskipun banyak isu-isu yang penting, isu-isu yang mungkin memojokkan, kita tetap menanyakan hal tersebut.
Karena kita nggak boleh make it personal. Kita we have to be professional.
Itu aja, Van. Oke, terima kasih ya Rifana ya. Harus saya dadah-dadah. Mungkin teman-temannya mau.
Nah, oke, singkat aja buat Nesya soal netralitas.
Netralitas itu penting.
Sama kayak Rifana, kita bagaimana gini, yang persepsi orang ketika pada saat kita embedded seseorang calon.
Kita kan ditugaskan kantor untuk embed sosok itu, bukan berdasarkan pilihan kita.
Jadi kita ditugaskan untuk sosok.
Tapi bukan berarti soal pilihan itu kan kita yang tahu.
Nah, persepsi ini yang kemudian yang menjadi cukup mengganggu ya, karena kita embed si A, embed si B,
Dalam persepsi orang kita pasti pilih orang-orang yang kita embat.
Padahal sebenarnya pilihan itu kita ditugaskan.
Bukan berdasarkan kita tugas kantor, bukan berdasar orang yang kita embed itu ditugaskan.
Kantor punya pertimbangan, tetapi salah satunya saya meyakini bukan karena atas pilihan kita itu.
Dan soal netralitas sampai sejauh ini baik saya maupun juga teman-teman yang lain.
Saya meyakini bahwasannya kita tetap pada soal netralitas itu sendiri.
Jadi harus berimbang ya.
Saya juga tadi berimbang, saya tanya Rifana, saya tanya kamu juga ya.
Jadi satu sama ya.
Tapi karena durasinya terbatas, saya harus mengajukan beberapa pertanyaan yang tadi saya bilang.
Siapa jago dalam hal pemilu?
Jadi permainannya gini, gamesnya gini. Kalian harus jawab pertanyaan saya. Siapa yang paling cepat?
Jadi misalnya saya kasih pertanyaan gitu, terus tedeng tedeng siapa duluan gitu ya.
Ini menentukan gaji kalian nih, Mas.
Siapa cepat dia dapat ya.
Komisi Pemilihan Umum berencana menggelar doa bersama pada debat terakhir 13 April mendatang.
Nah, doa bersama ini merupakan, jangan ketawa, merupakan bentuk pesan damai sekaligus menandakan berakhirnya masa kampanye.
Dan memasuki masa tenang yang akan dimulai 14 April sampai 17 April, sampai hari pemilihan.
Pertanyaannya, ada berapa sih jumlah partai politik yang menjadi peserta pemilu?
14. Ah, salah semuanya.
Yang benar jawabannya ini ditampilin nggak?
Plasma C coba dibuka.
Ada berapa jumlahnya?
Ini plasmanya juga ngambek nih kayaknya.
Sebenarnya bukan itu jumlahnya, jumlahnya adalah 16 partai.
Aduh, Oh, ini daerah, belum masuk daerah ya? Ah,
Ya udah, pertanyaan kedua deh.
Flashback ke pemilu presiden dan wakil presiden 2019.
Yang diselenggarakan untuk pemilih presiden dan wakil presiden di 2009 sampai 2014 ya.
Nah, saat itu kandidat presidennya adalah.
Bukan itu pertanyaannya, saya cuma nanya aja ya.
Kandidat presidennya Pak SBY betul, Megawati dan juga Pak JK.
Pertanyaannya, siapa calon wakil presiden dalam Pilpres 2009 yang mendampingi SBY?
Untuk Nesya.
Lahir di Surakarta, Jawa Tengah 21 Juni 61.
Beliau merupakan presiden ketujuh Indonesia yang mulai menjabat sejak 20 Oktober 2014 bersama Wakil Presiden.
Nah, betul, bukan itu juga pertanyaannya.
Joko Widodo berasal dari keluarga yang sederhana.
Bahkan ia awalnya dikenal sebagai pengusaha mebel di Surakarta, di kota Solo ya.
Pertanyaannya, apa nama usaha yang dimiliki oleh Gibran Rakabuming, anak dari Jokowi?
Ah, salah saya.
Cilipari, Markobar.
Terus ngomongin produk dong.
Sama ya gula, terus banyak kan makanan.
Benar jawabannya.
udah ngicipin ya semuanya
Ketua Umum Gerindra sekaligus Capres nomor urut 2, Prabowo sempat mengajak sejumlah elit partai mitra koalisinya mencicipi rasanya berkuda.
Pada Rakornas Gerindra.
Tahun lalu di Hambalang. Mengutip lhkpn.kpk.go.id, Prabowo diketahui memiliki, wah banyak juga, 102 ekor kuda senilai 5 miliar rupiah.
Nah, pertanyaannya, siapa nama kucing peliharaan Prabowo?
eh lebih dulu
Nah, Ditunjuk dulu dong baru jawab lu. Lu.
Pemilu menjadi penting karena pemilu merupakan instrumen penentu arah kebijakan publik suatu negara.
Nah, di Indonesia diketahui bahwa pemilu presiden diadakan selama 5 tahun sekali.
Banyak catatan dari perjalanan pesta demokrasi di Indonesia sejak awal pemilu di 19.
Pertanyaannya, siapa yang pernah menjabat Presiden Republik Indonesia dengan masa jabatan tersingkat?
Bapak B.J. Habibie.
Kita masih ada pertanyaan lagi nggak?
Oh, udah selesai teman-teman pertanyaannya.
Karena waktu saya sangat terbatas, masih ada program berikutnya soalnya.
Anyway, terima kasih untuk Nesya.
Terima kasih untuk Nesya, untuk Abdur juga.
Dan juga untuk Sisi tadi juga dari Fana yang ada di Surabaya, Jawa Timur. Jadi kita bisa kan Ke bos-bos jadinya nanti kan? Bisa apa? Itu tergantung nanti kan. Oh, oke. Saya kan cuma hanya memfasilitasi aja.

Kita lihat di layar selama ini ya. Nah, ngomongin soal teman-teman yang ada di
Bisa dibilang politik itu makanya harus dibuat dengan cara yang asik, dengan gaya yang asik juga. Harus diterima dengan asik. Jangan.

Tahun yang akan datang sejatinya harus didukung dengan.
Harapan masa depan Indonesia yang jauh lebih baik lagi.
Teman-teman saya yang ada di sebelah saya, rekan-rekan jurnalis ini akan selalu menguji informasi, memberitakan.
Semua mendapat kesempatan yang setara.